Jembatan penyeberangan milik Endang Junaidi di Dusun Tumambe, Desa Anggadita, Kecamatan Klari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, beberapa hari terakhir menjadi perbincangan di media sosial.
Penyebabnya, jembatan yang menghubungkan Desa Anggadita dengan Desa Parung Mulya ini setiap hari bisa dilewati kurang lebih 10.000 pengendara roda 2.
Setiap pengendara sepeda motor yang hendak memanfaatkan jembatan ini dikenakan tarif Rp2.000 sekali melintas.
Mereka memilih menggunakan jasa jembatan penyeberangan milik Endang karena bisa memangkas jarak dan waktu tempuh.
Pemasukan yang didapat Endang dari usaha penyeberangan melalui jembatan perahu ini tidak tanggung-tanggung.
Dalam sehari, pria 69 tahun ini mengaku bisa mengantongi uang sekitar 20.
Juta rupiah. Untuk menjalankan usahanya, Endang dibantu oleh 40 karyawan.
Mau ada libur apa tetap 24 jam buka karena tetap kita layani.
Sekarang nih udah ada libur-libur ya, ya adalah mungkin sudah ending ya 10.000 lah gitu ada gitu.
Ribu Pak Haji ya.
Berapa itu ditarifnya berapa?
Rp2.000. Itu pun saya 2.000 dari tahun 2010.
Dari UMK masih 1,5.
Kalau hari kerja ya, ya 20 nggak kurang.
Juta, Pak Haji.
Endang telah merintis jasa penyeberangan melintasi Sungai Citarum ini sejak 2010.
Awalnya ia menyeberangkan sepeda motor menggunakan perahu yang ditarik tali baja.
Namun usahanya itu tidak berjalan mulus.
Sebuah perahu kayu milik
Yang lapuk tenggelam.
Akibatnya 23 unit sepeda motor milik pelanggannya jatuh ke Sungai Citarum.
Untuk mencegah kejadian serupa terulang,
Dan membuat jembatan dengan deretan perahu dari besi sebagai penopang.
Perahu-perahu ini kemudian dikaitkan dengan plat besi sebagai konstruksi utamanya.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.